Inilah penampakan keluarga Pocong dan Kuntilanak yang ikut melakukan penyekatan di jalur mudik selatan, perbatasan Tasikmalaya Ciamis menuju Jawa Tengah, Kamis pagi.
Dengan membawa dua ekor anjing, hantu jadi-jadian ini akan menghampiri setiap pemudik yang terjaring penyekatan larangan mudik dan masuk ke dalam mobil mereka.
Menurut Kasat Lantas Polres Ciamis AKP Wibowo, di hari pertama penyekatan larangan mudik, Polres Ciamis sengaja melibatkan komunitas cosplay untuk mengkampanyekan tidak mudik.
pertanyaan terakhir apakah pores ciamis akan menemukan pemudik yang terjaring penyekatan larangan mudik